Ya sudah banyak juga sih.
Sekarang yang paling pertama adalah.
Karena yang kemarin.
Kan baru separuh.
Yaitu Pak Djarot.
Eh, ternyata banyak loh.
Wah, langsung kan saya langsung kepingin tahu reaksi.
Wah, ini sih bagus.
Kalau ini mau.
Udah saya cerita.
Jadi Sumatera Utara kan selama 3 periode.
Kalau kita ingat.
Namanya pemimpinnya kan.
Selalu kena masalah hukum.
Saya ini kenal baik.
Itu yang namanya Samsul Arifin.
Jadi dia tuh sebetulnya kan orang yang sangat produktif ya.
Waktu itu dia kalau ndak salah jadi Bupati Langkat apa ya?
Terus waktu saya presiden itu kan dia selalu.
Kalau ada pemberian.
Selalu dia.
Kan sampai begitu kami jadi dekat.
Jadi saya merasa prihatin sekali sampai waktu dia sampai terkena masalah hukum.
Padahal dia berbuat dengan baik menurut saya.
Makanya itu yang saya bilang jaga diri, jaga diri.
Saya lihat saja terus Sumatera Utara.
Itu sebuah bagian dari Indonesia yang.
Masa ndak ada sih orang yang bisa mimpin genah gitu loh.
Mestinya kan pemimpinnya itu.
Kalau menurut saya.
Sumatera Utara itu bayangan saya.
Kan orang Batak tuh keras-keras gitu toh.
Wah, apalagi kalau yang lagu-lagu dinamis gitu.
Terus saya bilang ini nyanyi apa ngamuk ya benernya.
Tapi kan memang begitu.
Zaman saya sekolah itu dulu ada yang terkenal.
Itu sangat dicintai oleh Bung Karno.
Selalu saya memanggilnya Om.
Ya, suaranya itu kan bariton gitu.
Bayangkan kalau sekian bariton dikumpulkan.
Ya kedengeran ngamuk kan.
Banyak toh di kalangan gereja itu pasti core-nya itu loh.
Pak Trimet yang nyanyi.
Mana tahu dia nyanyi.
Dia taunya hukum melulu.
Nah, dengan demikian maka telah saya katakan kan.
Bahwa saya akan ini kan Pak Jarod.
Karena saya putar otak.
Orang yang sudah berdedikasi.
Sehingga sangat sepertinya tidak berguna.
Kan saya.
Jadi saya putar otak lah.
Nah, saya pikir ya saya coba sih.
Sumatera Utara kali ini bagaimana ya?
Karena animonya juga besar.
Lalu kan mesti ada yang namanya wakil.
Nah, saya juga sudah kenal ini anak.
Karena kan susah ya.
Yang namanya di Sumut itu.
Kan banyak sekali ya, sudah gitu ada Parna.
Nanti kan mereka mulai berkelahi kan.
Kalau saya tanya itu yang berkelahi itu sebetulnya sama enggak sih?
Oh, marganya sih hanya satu rumpun, Bu.
Saya bilang, wah saya kayaknya orang Sumut aja kan.
Udah tahu warna.
Satu partai, ngapain kok ribut ya?
Memangnya kursinya ada berapa ya?
Orang cuma dua loh.
Nah, jadi anak ini saya.
Itu saja sudah.
Jangan yang itu, Bu, yang ini, Bu.
Kenapa yang ini?
Ini lebih baik dari yang itu, Bu.
Taunya dari mana?
Lah habisnya segitu banyak.
Namanya marga itu ditawarkan.
Saya sampai bilang, kenapa sih orang kursinya cuma dua?
Maunya yang itu, yang ini, yang itu, yang semua.
Jadi saya pikir kapan mau jadinya ya?
Kalau hanya putarannya kan begitu.
Jadi ini anak ini namanya Sihar Pangihutan.
Saya kenalnya Sihar Sitorus.
Ya, ini anaknya Pak DL.
Jadi sudah dari
Dia simpatisan tadinya lalu masuk.
Jadi salah satu jurkam.
Pak Jarot, Pak Jarot yang kanan, Pak Jarot.
Seret kanan.
Lalu menjadi tim ahli ekonomi waktu Pak Jokowi JK.
Tapi lucu ya kan kalau lihat beda loh sama bapaknya.
Saya kan kenal juga sama Pak DL.
Mungkin dia datang nih dari garis yang sebelah sononya.
Karena saya sendiri kaget, dia ini senangnya sepak bola.
Jadi salah seorang pengurus di PSMS Medan.
Lalu mendirikan beberapa klub di.

Terus dia jadi anak buahnya Ibu Menko PMK.
Jadi saya saja sama Mbak Puan itu.
Jangan loh, Ma.
Saya perlu dia.
Kamu banyak orang lah.
Udah biarin itu kasih mama.
Aja.
Terus Mbak Puan nih sekarang lagi jalan-jalan kan sama anak-anaknya.
Saya ambillah dia.
Nah, ini pasangan Sumut yang perlu kita fight.
Itu Japorman siap apa enggak? Nah.
Masa sih? Kan saya selalu waktu kalau.
Di Medan tuh anak.
Terus apa? Saya bilang, kenapa sih kamu
Kan khas toh apa lentong lentong orang Batak dan Medan itu kan, terus langsung bilang bah gitu.
Kan selalu kalau ngomong pakai bah. Selalu saya dipanggilnya kan ketum. Ketum tidak tahu. Ini namanya.
Medan gitu. Iya, tapi terus saya bilangnya Medan sih Medan, tapi keok melulu kita. Gimana? Jangan bah-bah.
Saya bilang, menangkan dulu. Mana ini orang Medan semua ini? Berdiri, berdiri. Nah iya, senengannya teriak-teriak.
Iyalah, tapi saya bilang tunjukkan dulu dong kamu tuh bisa menang loh. Menang kok lain melulu.